Ya, setelah diberi waktu selama 5 hari untuk menutup semua jenis kegiatan usahanya,
Tempat hiburan malam eksotik secara resmi ditutup oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Menariknya, Satpol PP DKI Jakarta menerjunkan puluhan anggota wanitanya untuk kegiatan penyegelan ini.
Cantik-cantik semua hari ini.
Nanti senyum ya.
Dan kalau ada yang memberikan provokasi, jangan sampai terprovokasi.
Satpol PP Wanita kembali diterjunkan dalam penyegelan tempat hiburan malam yang bermasalah.
Mereka diterjunkan dengan harapan proses penyegelan bisa berjalan lancar tanpa ada kekerasan.
Dikerahkannya kembali personel Satpol PP wanita ini juga karena keberhasilan saat penutupan Alexis beberapa waktu yang lalu.
Puluhan Srikandi Satpol PP DKI Jakarta ini dikerahkan.
Untuk mengecek penutupan dan menyegel diskotek eksotik dan Sense Karaoke.
Mereka dikerahkan setelah tempat hiburan tersebut diberi waktu selama 5 hari untuk menutup semua jenis kegiatan usahanya.
Puluhan anggota Satpol PP wanita ini memasang batas garis polisi Pamong Praja dan stiker pengumuman penutupan tempat hiburan.
Selain menutup tempat hiburan malam Sands yang berada di kawasan Mangga 2 Pademangan, Jakarta Utara,
Para Srikandi Polisi Pamong Praja Pemprov DKI Jakarta juga menyegel restoran yang berada di lingkungan tempat hiburan tersebut.
Kita pastikan bahwa hari ini ketiga jenis usaha itu desain ini tutup operasi.
Ya, operasional tutup.
Tempat hiburan eksotik ditutup setelah adanya laporan seorang pengunjung mengalami overdosis pada awal April lalu.
Sementara penutupan Sands terkait penemuan barang bukti narkoba dari tangan pengunjung dan karyawan tempat hiburan malam ini.
Saat razia yang dilakukan petugas BNN beberapa waktu yang lalu.